Tak banyak video dengan pengantar bahasa Sunda di kanal video YouTube.
Inilah yang menginspirasi seorang konten kreator bernama Fiksi Aunurofik.
Memperkenalkan bahasa daerahnya dengan mengemas konten bahasa Sunda dalam sketsa komedi.
Dalam pembuatan video, fiksi memiliki banyak peran.
Mulai dari penulis naskah, sutradara, pemain, hingga editor video.
Masing-masing video berisi sketsa kejadian sehari-hari, berdurasi maksimal 10 menit.
Konsisten membuat konten berbahasa Sunda sejak 2016.
Kini akun YouTube miliknya pun sudah mengumpulkan 880 ribu pengikut.
Fiksi menilai konten berbahasa Sunda dengan kemasan kekinian jarang ditemukan.
Ia pun terdorong membuat video berbahasa Sunda dengan konsep kekinian.
Agar bisa lebih dinikmati masyarakat.
Sekaligus mengenalkan bahasa Sunda pada khalayak luas. Capek.
Usaha teh maju wae. Kalau untuk bahan sih kebetulan di channel saya sendiri itu kebanyakan garis besarnya kamus bahasa Sunda.
Cuman itu di apa ya? Dikemasnya beda-beda gitu.
Tapi garis besarnya itu bahasa Sunda.
Yang kebanyakan kita ngangkat justru kata-kata yang emang udah langka didengar gitu.
Bahasa Sunda yang emang udah langka didengar, kita angkat lagi, kita kemas lagi.
Entah itu berbentuk sketsa atau apa pun.

Jelema teh gablek tuh harta.
Media YouTube juga menjadi pilihan bagi sejumlah warga di Taringgul, Purwakarta
Untuk berkontribusi melestarikan bahasa Sunda.
Dengan mengusung konsep video parodi banyolan berbahasa Sunda,
Kanal YouTube yang dibuat oleh Kang Agus dan kawan-kawan sukses memikat banyak penonton.
Kang Agus menjelaskan konsep awal pembuatan akun YouTube ini menggunakan bahasa nasional.
Namun setelah berganti menggunakan bahasa Sunda, video yang diunggah semakin banyak penggemar.
Dan ditonton hingga puluhan ribu orang setiap video.
Ah, sebenarnya nempo doang ah, biasa mari nempo doang.
Angkat bahasa Sunda atau budaya Sunda dan melestarikan bahasa Sunda.
Terus mudah-mudahan apa sih?
Bahasa Sunda atau budaya kita ya bisa lestari, bisa keangkat lagi gitu tujuannya.
Upaya pelestarian bahasa Sunda lewat media sosial dianggap cukup efektif untuk menarik minat anak muda.
Meski begitu, perlu adanya upaya lain agar bahasa daerah tidak punah ditelan zaman.
Upayanya adalah harus ada satunya kesadaran dari seluruh rakyat ya.
Bahwa identitas bangsa itu salah satunya bahasa.
Dan ciri-cirinya bangsa itu berbudaya adalah dilihat dari bahasanya.
Pada saat bahasanya tidak bisa ditranslate ke bahasa asing, ke bahasa Indonesia sekalipun, berarti ini tinggi budayanya.
Masyarakat diharap bisa lebih bangga menggunakan bahasa daerah.
Karena bahasa daerah merupakan warisan budaya bangsa yang sudah seharusnya terus dilestarikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.